Rekan-rekan media, sore hari ini pukul 16.15 seluruh rangkaian pemeriksaan sudah dilaksanakan.
Untuk Bapak Ganjar Pranowo dan juga Bapak Mahfud MD.
Saya akan menyerahkan bukti bahwa beliau berdua telah melaksanakan pemeriksaan dengan lengkap.
Kemudian nanti akan memberikan press conference kepada rekan-rekan media.
Persilakan. Pak Budi dan seluruh keluarga besar SPAD, saya menyampaikan terima kasih sejak tadi pagi kita dilayani.
Dan dibawa ke sana kemari.
Dari pagi sampai sore saya bersama Pak Mahfud dan alhamdulillah sudah selesai.
Tentu saja mudah-mudahan nanti insya Allah hasilnya baik dan kita sudah melakukan sebuah.
Proses pemeriksaan secara lengkap, kemudian hasilnya juga segera dikirim ke KPU untuk melengkapi seluruh syarat administrasi.
Itu aja, silakan kalau ada yang mau tanya.
Kendala? Tidak, tidak. Saya kira semuanya berjalan dengan sangat lancar.
Tadi kita sempat berkeringat saja.
Keringatan ya Pak Mahfud ya?
Ya, semuanya kita dites dari THT semuanya, penyakit dalam semuanya, ada kejiwaan kita dites.
Ada fisik, treadmill, jantung semuanya lengkap, darah semuanya komplit lah.
Ada lagi?

Oh, mau tanya Pak.
Dokter silakan. Ya. Hasilnya ini hasil dari pemeriksaan kan mampu dan tidak mampu nantinya ya Pak ya. Kalau misalnya tidak mampu itu apakah akan tes ulang lagi atau bagaimana Pak?
Tidak, kami akan sampaikan kepada KPU Republik Indonesia untuk kemudian ada proses selanjutnya.
Tetapi tidak dilakukan cek ulang.
Cukup ya teman-teman.
Oke, makasih sudah menunggu sampai sore.
Salam untuk semuanya.
Ya. Pak Dokter, terima kasih sekali.